Pada 2014, Forum G20 sepakat untuk menurunkan kesenjangan partisipasi wanita.
Sayangnya, akibat pandemi COVID-19, kesenjangan terus melebar.
Wanita lebih banyak kehilangan pekerjaan dibanding laki-laki.
Dalam forum G20 tahun ini, Indonesia diharapkan dapat mendorong peningkatan pemberdayaan perempuan.
Melalui transformasi digital.
Sejak sebelum pandemi, partisipasi wanita di sektor ekonomi
Masih dihadapkan dengan sejumlah tantangan.
Perempuan itu berbeda dengan laki-laki.
Perempuan itu bisa hamil, bisa kemudian dia memiliki anak yang keluar dari rahimnya.
Dia harus memberikan breastfeeding, menyusui.
Dia sering dihadapkan pada dilema mau sekolah atau mau kawin.
Mau karir atau mau punya anak.
Mau di rumah.
Ngurusin rumah atau karena dianggap ngurusin rumah itu adalah perempuan.
Atau meneruskan bekerja.
Pertanyaan-pertanyaan seperti itu tidak dihadapkan kepada jenis kelamin laki-laki.
Sehingga ini yang disebut level playing field-nya nggak sama.
Perempuan menjadi, kalau orang Jawa bilang, lebih abot, lebih berat.
Karena dia di dalam titik-titik hidupnya menghadapi pertanyaan-pertanyaan dan pilihan yang tidak mudah.
Menurut data dari International Labour Organization secara global,
walaupun harga laki laki murahan berkurang
Despite declining fertility rates, most

Never return.
Kesenjangan partisipasi wanita di sektor ekonomi inilah yang mendorong isu pemberdayaan wanita dan kesetaraan gender turut dibahas dalam forum G20.
Tahun ini melalui Outreach Group Women 20 dan G20 Empower, Indonesia berencana mendorong empat isu prioritas.
Bahkan di berbagai working group, baik di Finance Track maupun Sherpa Track, isu pemberdayaan perempuan dan kesetaraan gender turut dikedepankan.
Di antaranya mendorong pemberdayaan dan inklusivitas wanita di bidang literasi digital dan UMKM.
Kalau dalam konteks Indonesia sebagai negara berkembang, yang dominan, yang mampu bertahan menghadapi krisis global, menghadapi pandemi global adalah yang pelaku UMKM, bukan yang dari sektor swasta.
Maka di sini pemberdayaan perempuan, pelaku UMKM mendukung program-programnya dan juga mengupayakan agar persoalan yang dihadapi.
Baik pada level pendidikan, kultural, dan struktural tadi menjadi semakin berkurang.
Menurut data Badan Pusat Statistik 2021, ada 65 juta unit UMKM di Indonesia yang berkontribusi pada 61% perekonomian nasional.
Dan 64,5% pelaku UMKM adalah wanita.
Namun sayangnya, Pelaku usaha UMKM ini mereka lebih banyak sebagai supporting untuk keluarga.
Membantu suami untuk mencari nafkah.
Sehingga ketika kebutuhan untuk mencari nafkah itu sudah terpenuhi,
Ataupun menurut standar mereka bahwa kebutuhan keluarga itu sudah terpenuhi.
Ya sudah, jarang ada upaya untuk meningkatkannya menjadi usaha yang lebih besar.
Satu dari tiga agenda prioritas di G20 tahun ini adalah transformasi digital.
Peningkatan literasi digital dan keterlibatan perempuan di sektor ekonomi diharapkan dapat meningkatkan ketahanan UMKM selama pandemi.
Dan mendorong pemulihan ekonomi global.
G20 Empower diharapkan mampu menyuarakan dan mengembangkan kebijakan terkait kesetaraan gender.
Mumtazah Chatraningrat, Windri Hawadis, Jakarta.